Pandemi COVID-19 yang belum usai membuat masyarakat harus tetap patuh pada protokol.
Kesehatan. Salah satunya dengan menggunakan masker. Tujuannya untuk menghindari penyebaran.
Dan tertular virus corona. Beragam jenis masker pun dijual di pasaran. Namun hal terpenting adalah
Mengetahui bagaimana pemakaian masker yang benar. Apakah masyarakat sudah mengetahuinya?
Ya untuk mencegah penyakit, kita kan harus lebih waspada di masa pandemi kayak gini. Enggak sih.
Yang penting teratur setiap kalau masker kayak gini, kayak masker untuk medis diganti tiap habis.
Pakai kayak gitu. Masker sebenarnya sangat penting karena buat mencegah droplet dari ini.
Ya, dari udara atau dari orang di sebelah kita atau di depan kita. Itulah kalau jenisnya.

Sesuai fungsinya. Sekarang karena udah terbiasa sih, jadi suka.
Parno aja, jadi takut kena virus aja sih, masih takut. Menurut dokter spesialis THT Fikri Hamdani.
Yasin, sebelum menggunakan masker sebaiknya mencuci tangan dengan sabun. Lalu cara melepaskannya dengan
Tidak menyentuh bagian depan masker, melainkan menarik tali di bagian belakang. Selain itu,
Memakai masker harus menutupi hidung.
Sampai di bawah dagu. Penting juga untuk selalu mengganti masker minimal sehari dua kali.
Kemudian yang terpenting adalah melakukan fit test dengan cara meniupkan udara dari mulut.
Gitu ya. Bila tidak ada aliran udara yang keluar dari masker, berarti dia terpasang dengan baik.
Bila masih ada udara yang keluar, ulangi lagi, gitu ya.
Maksudnya ulangi lagi caranya atau dia menekan-nekan bagian yang belum tertutupi.
Dr. Fikri menambahkan masker yang optimal untuk melindungi adalah masker jenis N95.
Meski sudah menggunakan masker dengan benar, setiap orang harus tetap menerapkan protokol kesehatan.
Terlebih saat ini ada ancaman baru yakni virus varian baru Omikron.
Arstika Irawati, Yoga Aris Pratama, Jakarta.